Sementara itu, 3 tahun berturut-turut Indonesia gagal meraih satu gelar pun di turnamen Indonesia Open Super Series Premier.
Bahkan tahun ini tak ada satupun wakil Indonesia di partai puncak.
Pasangan Ahsan Hendra, Tontowi Ahmad, dan Liliana Natsir, Pravin Debbie dan Nitya Gracia bahkan gagal di babak awal.
Padahal mereka yang menjadi andalan Indonesia untuk dapat meraih prestasi di Olimpiade 2016 di Brasil Agustus mendatang.
Evaluasi pun akan segera dilakukan.
Ya, kita gagal di Indonesia Open kali ini, bahkan gelar pun atau final pun tidak satu pun.
Ya, nah ini juga satu catatan besar di mana Indonesia Open juga rangkaian.
Sekali lagi rangkaian daripada pemain-pemain terutama yang akan berlaga di Brazil.